Di sela-sela kegiatan KTT G20 di Hamburg, Jerman, Presiden Jokowi melakukan pertemuan bilateral dengan Perdana Menteri Australia Malcolm Turnbull.
Kedua negara sepakat untuk terus mempererat hubungan di bidang perdagangan dan penanggulangan terorisme.
Percepatan negosiasi pembahasan Indonesian Australia Comprehensive Economic Partnership Agreement menjadi topik yang ikut dibahas dalam pertemuan bilateral ini.
Kedua negara berharap dapat menyelesaikan negosiasinya di akhir tahun ini.
Presiden Jokowi dan Perdana Menteri Turnbull juga membahas mengenai terorisme yang saat ini telah menjadi ancaman global.
Australia memberikan apresiasi atas peran aktif Indonesia dalam menanggulangi terorisme di kancah internasional.
Dalam kesempatan ini, Indonesia juga mengajak negara-negara sahabat di subkawasan, di antaranya Selandia Baru, Malaysia, Filipina, Australia, dan Brunei Darussalam.
Untuk ikut berperan aktif dalam penanggulangan terorisme.
Kita juga melakukan atau meningkatkan kerjasama untuk countering terorisme.
Jadi pada level subkawasan kita akan melakukan atau meningkatkan kerjasama counter terrorism.
Dan kerjasama tersebut akan dilakukan pada akhir bulan ini.
Jadi sekali lagi subkawasan, tetapi kalau kemarin kita coba dengan trilateral.
Kemudian yang subkawasan kali ini adalah kita expand dengan mengikutsertakan juga Australia, New Zealand, dan Brunei Darussalam.